Seiring datangnya musim penghujan, kasus penderita penyakit demam berdarah semakin meningkat.
Dan untuk mencegah penyebarannya, kami memiliki sejumlah tips untuk Anda mencegah penyakit demam berdarah.
Mulai musim demam berdarah, kita harus waspada dan segera melakukan tindakan pencegahan.
Nah, berikut kami ingatkan lagi beberapa langkah mudah untuk mencegah demam berdarah.
Yang pertama, rajin-rajinlah menguras atau membersihkan bak mandi seminggu sekali.
Karena nyamuk betina bertelur pada dinding bak yang terisi air.
Yang kedua, menutup perabotan rumah tangga yang menampung air.
Baskom berisi air, vas bunga, ember, atau wadah lain yang dapat menampung air berpotensi menjadi tempat nyamuk bersarang.
Jadi, rajin-rajinlah membersihkan tempat-tempat itu setidaknya 2 kali seminggu.
Yang ketiga, jangan menumpuk atau menggantung.
Baju terlalu lama. Baju kotor yang menumpuk dapat menjadi tempat favorit untuk dihinggapi nyamuk.
Ini karena nyamuk menyukai aroma tubuh manusia.
Dan terakhir, gunakan lotion anti nyamuk.
Tak hanya hendak saat berpergian saja, kita juga harus melindungi diri dari gigitan nyamuk ketika sedang tidur.
Karena nyamuk demam berdarah aktif pada malam hari hingga menjelang subuh.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.